Bang Ojak kadang-kadang penumpangnya banyak, kadang-kadang dikit, Mak.
Alhamdulillah, Mak. Laki saya sering dipuji sama bosnya.
Katanya kerjanya rajin.
Bagus deh. Jangan sampai cuman kadang-kadang doang.
Mulai ya, Mak, bikin kuenya.
Belum, lagi nungguin si Tati belanja ke pasar.
Tapi kok nih anak lama banget ya kagak dateng-dateng.
Ya, gimana?
Sih? Kok baru sampai pasar?
Hah? Ban motornya bocor.
Bang Ojak tadi di jalan gak lihat ada paku.
Emang nanya, emang abang nggak lihat tadi di jalan ada paku?
Lihat, emang tuh paku abang udah incer dari kemarin.
Nah tadi pas lihat sengaja Bang lindes biar bannya pecah.
Mas.
Mak, nggak jadi, Mak.
Ini saya bantuin, Pak.
Lu sih dibantuin pakai kagak mau lagi.
Lagi.
eh ntar sekarang emphasizing pib
Gak usah.
Eh.
Ojak mau ngojek, Mak.
ini ntar rantunda
Ngapain Mas?
Sih di sini?
Det, mobil Babe sudah laku.
Wah, jadi pergi haji dong lu.
Berarti Babe berangkatnya berempat sama situ dan keluarga.
Itu dia, gua kagak tahu.
Lah kok lu kagak tahu? Berarti lu kagak diajak dong.
Eh, kalau lu update status gua timpuk sama sendal lu.
Assalamualaikum. Salam. Duduk, Rod.
Udah terima duitnya?
Jadi lo mau bayar ongkos naik haji?
Ya jadilah. Kan gue jual mobil emang buat itu.
Kalau itu belum. Gua kagak tahu, Rod, cara daftarnya.
Air tebu ikan asin dibawa orang dari Bengkulu.
Gue mau ngejelasin.
Tapi gue mau ngopi dulu.
Bang Ojak kadang-kadang penumpangnya banyak, kadang-kadang dikit, Mak.
Alhamdulillah, Mak. Laki saya sering dipuji sama bosnya.
Katanya kerjanya rajin.
Jangan sampai cuman kadang-kadang doang.
Kopinya, Pak Haji.
Terima kasih, Sur.
Terus gimana caranya, Rod?
Lu kudu nyiapin surat keterangan sehat, KTP, kartu keluarga, surat domisili, ya.
Terus surat dari KUA.
Terus lagi, lo mesti punya surat nikah, ya, akte lahir, kalau bisa ijazah.
Terus lu mesti ada tabungan rekening.
Banyak amat ya syarat-syaratnya.
Ya elah, capek gua.
Cari siapa kau?
Anita ada di rumah.
Ya manalah ku tahu.
Aku tak nanya.
Dia juga tak bilang.
Sudah pada kumpul ya.
Kenapa kok pada diam-diaman begini?
Gue udah capek-capek ngejelasin cara daftar haji.
Eh, malah dia gue disuruh ngulangin lagi.
Kagak usah lo jelasin.
Emang lo doang yang udah pergi haji?
Gue balik dah.
No.
Dia doang kali yang udah mangkat aja ya.
Kenapa pada bubar?
Saya kan baru datang atuh.
Dok, lo jadi beli TV baru?
Wih, beli yang berapa in?
Banget tuh. Iya.
Harganya berapa, Dok? Tiga.
Lu beli kontan?
Begini hari kontan, ya kredit lah.
Kamu dari mana aja, Jak? Kok baru kelihatan?
Dari pasar nganterin bini gua.
Tis, kita ngopi yuk di warung Salim.
Ngenes itu kalau dawet kalah bertarung sama kopi.
Eros.

Kira-kira Ani suka denger lagu apa kagak ya?
Kalau perempuan biasanya suka, Bos.
Bos mau ke mana?
Kelinci dari mana?
Ya makanya jawab pertanyaan aku.
Gue beli di pasar burung.
Masa beli kelinci di pasar burung?
Eh John, di sana itu bukan cuma burung, tapi ada kelinci juga.
Berarti belinya di pasar burung dan kelinci.
Bukan cuma burung sama kelinci, monyet juga ada.
Ya berarti belinya di pasar burung, kelinci, dan monyet.
Serah lu, John.
Update status. Ada tukang ojek cupu beli kelinci di pasar burung, kelinci dan monyet.
Digodain malah marah.
Gue kasih makan kelinci nih.